Lain kali kalau nyuci mobil tuh yang bersih ya.
Perhatiin, dalam-dalamnya di vakum tuh, ya.
Jangan jorok, males banget sih.
Susah banget ya.
Kurang ajar kamu ya, Pak. Kurang ajar.
ini kurang ajar
Mati.
Wah.
Aduh, ajar kamu Alex. Berani-beraninya kamu. Alex.
Keren juga nih. Aduh.
Tapi kok gue
Aduh, aduh, aduh.
Baru pengen enak-enakan jadi orang kaya.
Hidup yang enak, bisa pacaran.
Malah salah alamat.
Alamat rumah gue di mana ya?
Kalau enggak gue tidur di mana ntar malam nih?
Wah, nggak bisa dikadalin.
Kenapa telat?
Iya.
ya ini dia
Enggak salah lagi. Itu pasti istri gua. Alex, alah. Gua mesti bikin apa ya? Habis kayak.
Banget sih dia. Lihat aja tukang kebunnya aja keren begini. Punya pembantu. Tajir. Pasti agak.
Ke barat-baratan nih. Gue mesti bisa nih. Oh my God. Benar-benar ciptaanmu. Cantik sekali.
Eh, siapa nama kamu?
Iya, kamu. Saya? Iya, siapa lagi yang saya ajak ngomong, ha? Ada lagi? Lain kali kalau nyuci mobil tuh yang
Bersih ya, perhatiin dalam-dalamnya di vakum tuh, ya celah-celahnya diliatin. Jangan jorok.
Males banget sih. Ah, susah banget ya. Ma, come to papa. Eh, kurang ajar kamu ya, Pa.
Kamu ya? Mabuk kamu, mabuk di mana kamu?
Cuci yang bersih. Tuh dalam-dalamnya di vakum. Mobil jorok banget. Hah? Aduh.
Jawab yang benar. Iya, Bos. Iya.
Kalau perlu, tembak anak itu.
Salah orang, Bos. Dia bernama Johan. Sementara yang kita kejar, dia bernama Brentel.
Ciri-cirinya kan sama. Mungkin aja dia yang
Aku nama lain untuk ngelabuin kita. Atau kalian.
Kurang hebat nih.
Terserah kalian. Bikin dia ngaku atau kalian saya.
Pecat. Kenapa kamu gak jemput Santi? Aduh, sungguh mati. Saya tuh nggak tahu alamat sekolahnya di mana. Kamu gimana sih?
Eh, kamu akan kami laporkan ke polisi ya.
Lah, lah, lah.
Kalau saya nipu, nyuri, itu pantas dilaporin.
Sekarang Santi ada di mana?
Aduh, ambil gampangnya aja deh.
Nanti begitu dia datang, kita tanya.
Pah, udah deh telepon polisi.
Ini dia nih anggota sindikat.
Sekarang kamu ikut saya.
Kita ke sekolah Santi.
Gue pikir gue orang kaya, tau tuh supir.
Aku betul-betul puas hari ini.
Iya, di situ justru letak kepuasannya.
Jadi ternyata kamu suka sama Brondong toh?
Aku merasa puas bisa membuktikan bahwa kamu masih mencintai aku.
Lihat tadi, kamu begitu semangatnya memukul si Alex.
Terus kamu mau memukulnya pakai tongkat kamu.
Kamu betul-betul luar biasa.
Udah sepi, Pak.
Aduh, udah jam 3.
Ya udah jam segini jelas-jelas aja udah sepi.
Mau nelfon siapa, Pak?
Jangan, ibu kan sakit jantung.
Cepat atau lambat, ibu pasti tahu nanti.
Kalau emang gue kenal nih, urusan kayak gini mah kecil.
Bu, Santi ada di rumah.
Bunga, dia belum pulang, Bu.
Biang keladinya itu pasti supir kamu yang baru.
Sopir? Ada di sini, Bu.
Udah, jangan dipercaya.
Ya udah, Bu. Nanti Thomas telepon lagi.
Iya, pasti dia. Tangkap saja dia.
Serahkan ke polisi.
Terakhir kamu ketemu Santi jam berapa?
Aduh, Pak, saya tuh belum pernah ketemu sama dia.
Kamu jangan main-main sama kami.
Kami ini ingin melindungi dan melayani masyarakat.
Tapi ingat, kami juga aparat yang menegak hukum.
Nah, gini aja deh. Saya punya ide nih.
Dia tuh biasanya suka main sama siapa?
Ya sama Susi.
Nah, itu dia.
Ngapain repot-repot tanya saya? Tanya aja sama Susi temennya.
Tadi pas pulang sekolah ada orang yang mau ngasih coklat, Pak.
Santi mau aja, Pak. Santi ikut sama orang itu, Pak. Saya lari aja, Pak.
Orangnya kayak apa? Tinggi besar, bertato, kulitnya hitam atau putih?
Aduh, saya lupa, Pak. Tapi saya ingat nomor mobilnya kok, Pak. Saya catat, Pak.
Ini, Pak, catatannya.
Gue ngaku aja nggak nih sama Pak Polisi?
Ya ini barangkali sakit jiwa ini, Pak.
Masa istri saya dicium?
Pak, Bapak kalau saya ceritakan yang sebenarnya percaya nggak nih?
Jadi Pak, sebenarnya tuh nama asli saya Ubaidillah, bukan Alex.
Waktu pertama kali kamu saya terima, KTP kamu itu atas nama Alex.
Ubaidillah, salah lihat tuh.
Hah, ngotot. Kan saya sendiri. Nih, lihat nih kalau nggak percaya nih KTP-nya nih.
Wah, gimana?
belum lanjutkan lah ya
nah ini kan
Saya tuh baca buku khusyuk banget di pesantren tuh, Pak.
Jadi tiba-tiba saya kelempar.
Nah, masuk deh ke tubuhnya si Alex.
Nah, masuk saya ke sini.
Jadi saya nggak kenal nih semua nih orang-orang nih.
Si kakek, nenek, si bapak.
Sama si kecil si Santi.
Jadi kamu tadi ngapain? Nyium-nyium istri saya.
Sok kenal, sok akrab gitu ya.
Kalau itu saya terpaksa tuh, Pak.
Mencium kok kepaksa.
Ya kalau Bapak ngerti sih.
Jadi kamu mencium istri saya itu kepaksa.
Kamu menyuruh saya mencuci mobil itu kepaksa.
Dia ini benar-benar sakit jiwa kali Pak nih.
Kalau saya kan Ubaidillah anak pesantren.
Aduh, gimana ya gue ceritanya?
Sebaiknya supir Bapak dibawa saja ke psikiater.
Rasanya jiwanya agak terganggu.
Saya tuh sehat-sehat aja kok, Pak.
Ya, saya nggak tahu sih sama Alex yang asli.
Alek, kamu jangan takut.
Perjanjiannya nggak gini loh.
Aduh, tarik gua dong, tarik gua sekarang dong.
Tarik gue sekarang dong, aduh.
Tarik, eh jangan.
Alek nggak usah khawatir.
Masalahnya saya nggak mau dicampur sama orang gila.
Enak aja, Papa mau.
Nggak mau kan?
Pak, saya juga nggak mau.
Pak, jangan, Pak. Jangan, jangan. Aduh, jangan, Pak. Aduh, aduh. Jangan bergerak, tempat ini sudah dikepung.
Jangan gerak.
Aku